Pemprov DKI Jakarta siap mengikuti langkah pemerintah pusat yang menghapus cuti bersama tanggal 24 Desember 2020.
Penghapusan cuti bersama ini untuk membatasi mobilitas warga selama libur Natal dan Tahun Baru sehingga mengurangi potensi penularan COVID-19.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria berharap langkah-langkah antisipatif ini dapat menekan potensi munculnya gelombang ketiga lonjakan penularan COVID-19 di DKI Jakarta.
Kami memahami, mengerti apa yang menjadi kebijakan pemerintah pusat.
Yang penting masyarakat harus siap-siap di akhir tahun ini seperti biasa.
Kalau ada libur-libur panjang itu selalu diikuti dengan mobilitas pergerakan yang tinggi yang dapat menyebabkan penularan.
Untuk itu kita berharap jangan sampai di akhir tahun ini terjadi gelombang ketiga.